Lagian aku udah gak mungkin balik ke kampung. Aku udah gak punya muka ke
Nanti di Jakarta, kamu ikut kami aja. Aku punya banyak teman di sana. Mereka Bener, Mas. Terima kasih ya, Mas, Mbak. Saya Juli. Mita. Arvino. Kenapa kamu tega berbuat senekat itu, Vin?
Berat banget rasanya ninggalin desa ini.
Ninggalin Uwa dan Bibi.
Tapi aku harus pergi demi cita-citaku sendiri.
Jakarta bisa merubah hidup kamu.
Maafin aku, Wak.
Kamu mendingan istirahat deh.
Kita perjalanan juga masih jauh.
Sini tasnya biar aku yang pegang.
Makasih ya, Dit.
Ya, biar kamu tidurnya enak. Jul, bangun sayang. Jul. Juli kabur, Pak! Astagfirullahaladzim. Pak. Pak. Bapak. Bapak. Bangun, Pak. Pak. Tolong! Radit. Papa.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini

Bisa menerima ya. Ya mudah-mudahan aja dengan kehadiran.
Vino, hati mertua saya bisa luluh. Jul, saya titip Vino dulu ya, mau ambil susu buat dia. Iya. Sama Tante Juli dulu ya, sayang ya.